Setelah pertama kali diadakan pada tahun 1997 di Maroko.
World Water Forum memasuki jilid ke-10 dan kali ini diadakan di Bali.
World Water Forum memiliki tema yang berkaitan erat dengan air serta kesejahteraan.
Tahu nggak sih lo apa tema dari World Water Forum?
10? Yes, for this year the theme is water for prosperity, shared prosperity.
Yeah, I think it's always like something we have to put in front place of the scene because it's not.
That quite often that we see it, and it's very important to have something in common to be able to think that we need to be and to achieve things in common with to have a shared.
Prosperity, because everyone needs it and we will not be able to do things without it. So I think that's the point for me.
Water for share prospecting.
untuk saya pengeluaran air adalah untuk semua orang termasuk orang orang yang keras yang mengeluarkan air
Saat ini mungkin kita masih berebut minyak, emas, tapi di masa depan kita pasti sudah akan pasti berebut.
Air itu kan jadi hal yang esensi di masa depan menurut saya. Nah, keren.
Water for Shared Prosperity atau dalam bahasa Indonesia artinya air untuk kesejahteraan bersama.
Hah? Maksudnya apaan tuh?
Setuju dong kalau air adalah satu hal yang nggak bisa lepas dari kehidupan kita sehari-hari.
FYI, dari begitu banyak air di dunia ini, hanya 2,5% saja yang merupakan air tawar.
Dan sebagian besar terkunci dalam bentuk es di kutub dan gletser.
Tersedia untuk kebutuhan manusia dalam bentuk sungai, danau, dan tanah yang mengandung air.
Nah, maka dari itu penting untuk kita ketahui bagaimana membuat air tetap terjaga untuk kehidupan manusia di masa depan.
Tantangan yang paling berat akan dihadapi oleh sisa peradaban ini adalah
Pertama adalah bagaimana memprotek, ya, terutama makhluk hidup seperti manusia ini tidak jadi korban bencana terkait dengan air.
Kedua, kita memastikan bahwa titipan Tuhan itu, air yang jatuh dari langit itu adalah kesejahteraan, bukan bencana.
Ketiga, populasi kita bertambah terus. Ya kan saya katakan 8 miliar.
Tidak mudah menyediakan akses ke air bersih dan sanitasi untuk mereka. Makanya kemudian SDG 6 itu kan memang struggle kita kan.
Ya, tentunya tadi dengan ada forum air ke-10 di Bali ini.
Dunia internasional punya ekspektasi besar.
COVID-19 tadi, untuk bisa kemudian ada kesepakatan-kesepakatan, ada kolaborasi, ada kerja bersama.
Untuk menyelesaikan persoalan peradaban ini.
Acara ini mengundang kepala negara, menteri dari negara anggota PBB, organisasi internasional, dan kepala organisasi internasional.
Eits, masyarakat umum dan pelajar juga bisa join loh.
Pada tanggal 18 Mei sampai 25 Mei 2024.
Akan ada 289 sesi dengan fokus pembahasan pada isu-isu ini.
Dalam Forum Air Dunia yang ke-10 ini,
Nantinya akan hasilkan deklarasi menteri atau Ministerial Declaration.
Dan pada hilirnya akan berupa aksi nyata bersama.
Ada beberapa usulan Indonesia dalam World Water Forum ke-10 ini.
Pendirian pengelolaan sumber daya air terpadu di pulau kecil.
Pertama misalkan ya kita ingin memastikan bahwa
Pengelolaan air terpadu untuk pulau-pulau kecil atau negara-negara kepulauan.
Bisa kita address isunya dan selama ini belum teradres.
Karena tadi air dan iklim tidak bisa dipisahkan. Dan
Saling berdampak, saling mempengaruhi. Ya.
Kemudian ketiga, kita ingin juga tadi ada kompendium yang kita akan kita sampaikan. Nah,
Kita ingin menggolkan disepakatinya Hari Danau Dunia.
Kalau itu disepakati nanti.
Dihasilkan dari ya pertemuan tingkat menteri tadi.
Kita tercatat negara yang mempropos dan disetujui, menyetujui Hari Danau Dunia.
Air permukaan tadi yang bisa kita akses itu ada di danau-danau yang kita miliki.
Pada akhirnya, World Water Forum memiliki hasil akhir.
Di mana para pemimpin dunia berkontribusi soal kebijakan politik tentang air.
Aksi nyata mengenai keberlangsungan air bersih dan sanitasi.
Ya loh, jangan kira air bersih itu melimpah terus ya.
Selain itu, besar harapan kerjasama internasional dalam pengelolaan air.
Yang berkaitan dengan energi dan pangan dapat terrealisasi lewat forum ini.
Kamu mau tahu lebih banyak soal World Water Forum ini?
Monggo, cek link berikut ini ya.
Air untuk kesejahteraan bersama dimulai dari ide dan gagasan bersama.
Aksi nyatanya mau kamu mulai dari mana?

Tenaga kesehatan haji men-screening kesehatan jamaah haji lansia dan risiko tinggi.
Screening dilakukan untuk memeriksa kondisi terkini kesehatan jamaah.
Screening kesehatan akan dilakukan di 11 sektor dan satu sektor lainnya.
Screening dilakukan untuk memeriksa kesehatan jamaah sebelum melakukan rangkaian ibadah wukuf di Arafah.